Itu mah prinsipal itu. Jadi ya prinsipal gitu. Jadi saya belum pernah itu membonceng seorang wanita.
Yang bukan muhrim teh, aduh, melanggar hak konstitusional saya, Teteh. Oh, iya. Jadi.
Kumaha, maaf ya, saya teh harus buru-buru pergi ini teh ya. Astagfirullahaladzim. Ya. Akbar. Ya.
Ketemu? Mau bicarain apa ya, Pak? Ya pasti soal anak-anak kita lah. Bukankah Ibu pernah ngomong kalau
Ibu sangat menyayangi Reva seperti.
Menyayangi anak sendiri. Nah, ini ada sesuatu yang ingin saya sampaikan mengenai mereka, tapi tolong.
Tolong jangan kasih tahu Boy atau Reva kalau kita akan ketemuan. Oh, jangan kasih tahu Boy sama Reva? Iya.
Jangan. Jangan. Baik, baik. Baik, Pak. Terus kita ketemunya di mana ya, Pak Be? Oke, nanti saya
Akan SMS lokasinya.
Tunggu 1 jam lagi. Oke, baik, baik, Pak. Selamat pagi. Pagi.
Ada apaan sih? Mau ngomong apaan ya papinya Reva? Tapi gak apa-apa. Demi kebahagiaan Boy dan Reva. Ketemu.
Sama papinya Reva, ya Mama jabanin Boy, nggak usah takut. Mama akan ngelakuin ini semua buat Boy sama Reva.
Orang gitu maksudnya. Saya mah taunya kepo. Nah, eta Nah, oh iya.
Jadi emang nggak tahu ya, ini mah usaha bareng-bareng aja. Teteh nggak ada kegiatan lain atau sampai.
Ini sampai ke sini bisi mas saya mah mengganggu kegiatan teteh, sibuk-sibukin diri ke sini nongkrong.
Tun, tun, tun. Saya mah itu jadwal saya mah teu blebeb pisan ya, santai. Da saya mah ratu endorse ya kan. Kalau
Endorse mah gampang, di mana-mana saja bisa. Ini bengkel tidak mau di endorse sama saya, Kathy. Endorse, endorse. Naon endorse teh?
Endorse eta meureun kuda, kuda. Hah? Bahasa Inggrisnya? Bukan Horse, endorse. Diiklanin gitu supaya semua orang.
Tahu ini Akang Ewok punya bengkel gitu. Ya, saya mah santai saja. Tidak ada acara ke mana-mana.
Saya mah bisa seharian di dieu. Oh, situ santai juga di pantai. Sini bisa kena bantai.
Kumaha eta atuh, mau diusir tidak enak, tidak diusir juga kayaknya masih Ece makin betah.
Di dieu. Akang, nyaan, really deh, tidak main-main. Saya senang di dieu. Betah pisan. Tidak seperti
Bengkel, seperti tempat hangout gitunya. Ya, tapi mungkin juga karena ada Kakang Ewok di sini, jadi betah deh Neng Keti.
Ini mah kalau sama si Ucu jaga jarak aman, minimal sekilo baru aman ini mah.
Aduh, sebentar ya, Teh. Saya angkat telepon dulu.
Mangga, mangga, silahkan. Tah nya, ah si teh manis nelpon kumaha ieu.
Assalamualaikum, teh manis. Waalaikumsalam, Akang Abah. Akang Abah, saya dalam perjalanan ke rumahnya.
Akang Abah. Boleh nggak saya ke sana? Aduh. Ya boleh atuh, masa tidak boleh atuh teh. Aduh, terpaksalah bilang.
Boleh, kalau bilang tidak boleh teh manis curiga deh lah. Ya udah kalau gitu saya ke sana ya, ditunggu ya.
Mesra pisan nya pakai manis-manis. Aduh.
Resep hubungannya sama Miss Pra.
Ini teh, jadi teh saya ada masalah ini teh.
Kebetulan si Teh Manis teh sedang mau menuju ke sini, mau bertemu dengan saya.
Kebetulan ada ceket di sini teh.
Akan menjadi masalah diakibatkan kemarin teh pas saya menolongin ceket pas mogok di jalan.
Teh, teh manis melihat dan cembokur buta.
Saking cembokurnya dia tidak mau angkat telepon saya, ambek.
Tapi barusan ditelepon, berarti udah baik kan.
Udah sempet baikan.
Lamun ke sini ada ceket udah jadi masalah.
Tapi bagi saya mah malah jadi penasaran pengen kenalan sama calon istri Akang.
Sok atuh dikenalkeun.
Sok atuh pastilah baik-baik saja.
Dia mau datang ke sini, aduh resep pisan.
Aduh, ieu mah heuras hulu ini mah.
Keras kepala.
Si Ece teh.
Urang aya ide.
Sok, aya ide. Sok, sok.
Ini owner deal ada yang harus diganti, Bah.
Kita bicarakan dulu ya empat mata ini mah.
Ya sok.
Bicara dulu sama Dangdingdung. Saya.
Kumaha?
Saya juga mau lipstick.
Jangan sampai kalah sama calon istri.
Untuk bisa ada perpecahan.
Saya engke pura-pura nelponnya.
Sok kumaha, Bang?
Kumaha tadi Iya, kumaha, Akang?
Ini teh saya kebetulan teh pengen beli onderdil. Beli onderdil? Iya.
Pengen ke tempat beli onderdil motor.
Eh, tapi calon istri rek ka dieu masa ditinggal.
Pamali atuh teu kenging kitu.
Iya, teteh manis.
Tidak apa-apa ya, teh manis.
Jangan ditinggal tuh, kasihan kalau datang ke sini mah.
Jadi gini, si Teh Manis barusan menelpon teh.
Tidak jadi ke sini teh.
Jadi saya tetap pergi beli onderdil aja sendiri.
Ah, lamun kitu mah Kang.
Boleh atuh Neng Keti ikut beli onderdil.
Belum pernah Neng Cathy beli onderdil.
Neng Keti teh pengen lihat beli onderdil sama beli berlian enakan mana gitu.
Atau sama aja?
Terus Neng Keti teh belum pernah dibonceng di motor, sok atuh hayang.
Aduh, kamu itu mah prinsipal itu. Jadi.
Ya, prinsipal gitu.
Jadi saya belum pernah itu membonceng seorang wanita yang bukan muhrim teh.
Aduh, melanggar hak.
Konstitusional saya.
Saya teh harus buru-buru pergi ini teh ya.
Astagfirullah.
Saya teh mau pakai sepatu dulu, siap-siap.
Temenin aja tetehnya. Iya.
Dung dang ding.
Nama tiga aja susah pisan hafalnya.
Dangdingdung aja teteh.
Oh, dangdingdung.
Lebih senior mah Wa Dadang.
Itu paling.
Ngomong-ngomong saya teh kemarin endorse minyak samin nih buat kepala biar mengkilat.
Kata konon katanya teh.
Saya dikemanakan saya?
Teteh pada ngaliwet naon?
Dek.
Balik ke mana, Bah?
Aduh, kumaha nya, lama nggak perginya?
Lama, biasanya mah malam.
Aduh, berjam-jam atuh eta.
Sudah, saya pulang saja dulu ya.
awam sih k